Hebat benar si Arif.
Baru beberapa saat saja.
Dia sudah bisa membeli mobil baru.
Dia kan belum punya pekerjaan.
Bapak jangan berpikir seperti itu, ah.
Bahkan saya menolak si Arif.
Menjadi suami anak kita, Farida.
Bapak kok jadi curiga?
Mas Arief ingin membuktikan.
Bukannya duyung itu ada di rumah ini?
Oh tidak, itu tidak benar.
Duyung itu tempatnya jauh dari sini.
Dan butuh waktu untuk mendapatkannya.
Tenang saja, Arif.
Tidak mungkin membocorkan rahasia.
Saya akan membicarakan hal ini terlebih dahulu.
Karena tidak benar kalau Putri Duyung itu ada di sini.
Kalian bisa lihat sendiri.
Kalian mau minum apa?
Kami juga tahu.
Kamu ini dan ini rumah Bujang kan?
Dengan aku memakai air mata Putri Duyung ini, tentu manajerku akan sayang padaku. Dengan begitu,
Kapan kami berdua bisa membantu pekerjaan?
Kamu kan tahu.
Kalau kami berdua ini sudah lama nganggur.
Iya nggak, Sim?
Kami berdua kan sudah lama nganggur.
Pasti kamu akan memberi pekerjaan sama kita.
Betul kan, Rip?
Kalian sabar dulu.
Lagi.
Orang yang mengantar air mata duyung sedang sakit.
Nanti kalau barangnya sudah ada.
Saya akan kasih kabar untuk kalian.
Kita berdua pamit dulu.
Mau ke mana pangeran kita?
Ganteng amat hari ini.
Mau cari daun muda lagi? Ah.
Kita mau jalan-jalan, Pak.
Boleh gonceng bertiga nggak?
Bertiga, Pak? Bisa, Pak. Jalannya sendiri, Pak.
Takut kalah ganteng sama yang tua.
Ini berkat air mata Putri Duyung itu.
Belum tahu dia. Mantap.
Wow, sekarang Mas Arif hebat ya.
Aku salut sama Mas Arief.
Saya hanya berusaha.
Kalau saya sudah sukses.
Mana mungkin saya mengontrak di tempat seperti ini.
Mas Arief, kenapa tidak beli rumah baru saja?
Oh ya, gimana hubunganmu dengan Farida?
Orang tua Farida tidak setuju saya menikah dengan anaknya.
Mas Arief kan sudah mapan.
Bodoh sekali Farida.
Saya menginginkan calon istri yang sederhana.
Yang mau menerima saya apa adanya.
Mas Arief lagi ada.
Farida, berarti saya punya kesempatan untuk dekat.
Dengan Mas Arief. Lita, maaf. Sebaiknya kamu pulang.
Tidak boleh kalau saya sering datang kemari.
Maksud saya bukan begitu, Lita.
Hei, kamu dari mana?
Apa kepentingan abang harus tahu aku dari mana?
Hah? Ditanya baik-baik.
Jawabnya seperti itu.
Sudahlah bang, aku mau masuk dulu.
Lita, kamu jangan coba-coba main api.
Nanti kamu terbakar.
Lita, abang sudah dengar dari semua penduduk di sini.
Bahwa kamu sering ke rumahnya Arif, iya kan?
Sudahlah, Bang. Aku sana cuma membeli air mata putri duyung, Bang.
Melihat kesuksesannya Arin.
Jangan cuma bisanya keluyuran saja.
Jangan sampai dia jadian sama si.
Karena itu akan mencelakakan dirimu sendiri.
Hebat benar si Arif.
Baru beberapa saat saja.
Dia sudah bisa membeli mobil baru.
Padahal dia kan belum punya pekerjaan.
Bapak jangan berpikir seperti itu, ah.
Bahkan saya menolak si Arif menjadi suami anak kita, Farida.
Bapak kok jadi curiga?
Mungkin Mas Arief ingin membuktikan.
Bahwa sebenarnya dia bisa melakukan sesuatu yang terbaik.
Meskipun Bapak sering kali menghina dan merendahkan dia.
Jangan-jangan duit itu didapatnya dari hal yang tidak benar.
Itu duit haram, Farida.
Farida, sebaiknya kamu lupakan saja Arif.
Dan terima lamaran Mulyadi.
Ya kan, Pak?
Mas Arief sekarang sedang berusaha.
Mas Arif sedang punya bisnis baru.
Mas Arief sekarang bisa beli mobil.
Jangan-jangan dia punya bisnis haram.
Ingat, segala sesuatu yang didapatnya dari hal yang tidak benar.
Tinggal tunggu saatnya.
Bukannya Bapak Ibu tidak senang dengan Anda.
Coba deh pertimbangkan sekali lagi.
Mata Putri Duyung.
Warung saya jadi rame.
Apa kabar, Farid?
Kalau begitu silakan Pak Arif cari tempat sendiri.
biar saya duduk di sana saja
ya kalau begitu
Mir, sebaiknya kita selidiki lagi.
Si Arif masih menyimpan ikan duyung itu.
Aku yakin kalau Arif itu telah membohongi kita.
Lagi pula, dia jarang keluar rumah kan.
Saya yakin bahwa ikan itu masih ada di rumahnya sedia.
Ya, sekarang kita lihat saja ke mana si Aryo akan pergi.
Kelihatannya dari hari ke hari warung ibu semakin ramai.
Ya, begitulah, Pak.
Berkat air mata Putri Duyung dari Pak Arif.
Dagangan saya jadi laris, warung saya jadi rame.
Kalau begitu, saya ambil makan dulu ya, Pak.
Kalau begitu, kita acak-acak rumahnya.
Dan kita ambil ikan duyung itu untuk kita miliki.
Ya, saya setuju.
Kapan lagi kita bisa punya waktu?
Sekarang kamu lihat sendiri.
Kalau si Arif sudah punya mobil, kita juga bisa.
Dia kita ajak baik-baik.
Dia ambil jalan sendiri.
Lihat aja nanti.